Saudara, politisi PDI Perjuangan Basuki Cahayapurnama atau Ahok
Mengungkapkan tugas yang diberikan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri di Pilkada 2024.
Ahok menyebut Megawati memintanya untuk membantu calon kepala daerah yang diusung PDIP di seluruh Indonesia.
Mengenai peluangnya maju di Pilkada Sumatera Utara, Ahok menyebut belum menerima penugasan resmi dari Megawati.
Ahok mengaku ia dan Megawati belum ada pembahasan perihal maju atau tidaknya di Pilkada
Tugas dari Bu Mega itu apa? Tugas apa, Pak? Belum resmi suratnya.
Tapi dalam pembicaraan dengan Ibu memang untuk bantu teman-teman yang pilkada sama bantuin masyarakat.
Saya sama ibu nggak pernah ngomong ini.
Pilkada deh, cuma ngomongin bantu teman-teman. Tapi siap Pak Ahok kalau misalnya diminta Ibu untuk Saya juga nggak gitu paham.
Megawati Soekarno Putri menyatakan telah memberi tugas kepada salah satu kadernya.
Yakni Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Megawati menyebut bahwa Ahok meminta tugas kepadanya usai mundur dari jabatan komisaris Pertamina.
Megawati kemudian menyebut bahwa Ahok sudah diberi tugas.
Namun, Megawati tak menyebutkan secara detail tugas Ahok ke depannya.
Kembali ke tempat masing-masing dengan.
Udah ah, saya manggilnya Ahok aja dah.
Sekarang beliau bersama kita sudah keluar dari pemerintahan.
Oke, sudah ada tugasnya.